Dia badannya kurus.
Maksud saya yang punya pabrik ini.
Waktu Kang Cecep jawab cantik, emangnya Kang Mus nanya apa?
Kang Mus nanya kerja kamu gimana?
Terus nanya lagi, cantik itu maksudnya apa?
Ini Agus anak buah Reno.
Saya udah bukan anak buah Reno lagi.
Kamu mau menguasai parkiran di jalan?
Tukang parkir lama yang kamu teror.
Itu saudara saya.
Tadi belum selesai ngomong.
Mau pakai foto yang mana?
Yang mana aja, terserah.
Orang yang mau geser parkiran.
Kemungkinan Bang Edi.
Bang Edi yang dulu mau ambil alih pasar?
Salah seorang tukang parkir yang kita teror.
Ternyata saudara Bos Bubun.
Kita disuruh ngurus sendiri.
Kayaknya Bang Edi nggak mau tahu soal urusan sama Bos Bubun.
Kita dalam bahaya nggak?
Ada ancaman gangguan.
Terhadap saya dari.
Orang yang pernah.
Bekerja sama dengan saya.
Sifatnya dari orang yang pernah saya.
Saya bantu. Namanya Bu.
Dia sendiri? Iya. Itu masa.
Saya tidak akan minta bayaran masuk ke dalam layanan purna jual. Jangan remehkan dia. Saya nggak.
Meremehkan dia, tapi saya.
Punya obat nyamuk. Bukan cuma untuk nyamuk, tapi bisa juga untuk.
Basmi lalat dan kecoa. Bagus.
Mencari dia. Dia tadi muncul di
Oke, saya akan perintahkan orang-orang saya bergerak sekarang.
Ada ancaman gangguan terhadap bisnis pelanggan kita.
Ancaman dari siapa?
Mobil yang diservis Kang Darman sudah beres?
Sudah diambil sama yang punya?
Berarti sudah dibayar sama yang punya?
Berarti Kang Darman sudah punya uang.
Iya, kenapa? Jangan bertele-tele.
Mau pinjam uang buat nebusin dia yang jadi jaminan?
Buat apa? Masih bertele-tele aja.
Proses penyembuhannya di rumah aja.
Tapi uhennya belum bisa jalan.
Duduk juga belum bisa.
Tolong sewain ambulan.
Dulu saya minta bantuan dia.
Melawan Kang Darman dengan kompensasi.
Dia punya hak atas uang dari terminal yang saya kelola.
Saya berurusan dengan Kang Darman.
Yang dibayar oleh Sylvia untuk mencari saya.
Karena urusan utang piutang.
Tapi masalahnya jadi rumit.
Sampai akhirnya saya berurusan dengan Akang.
Kenapa Edi mau nguasain parkiran?
Bang Edi dulu mau menguasai bisnis di jalan.
Pasar dan terminal.
Dia butuh uang banyak buat modal jadi anggota dewan.
Waktu itu gagal.
Tapi kayaknya sekarang dia muncul lagi.

dan kedepannya juga
Pagi.
aku baru saja muai
Saya kemarin terlambat.
Kang Cecep marah.
Barusan Iri yang terlambat.
Kang Cecep biasa aja.
Promo di sosmed mulai kapan?
Hari ini promonya mau naik di sosmed.
Promo di sosmed mulai kapan?
Hari ini promonya mau naik di sosmed.
Hati-hati menjaga hati.
Jangan sampai kasus semacam Ujang sama Serena terulang lagi.
Saya sudah punya istri.
Meskipun istri saya biasa aja.
Tapi saya nggak akan macem-macem.
Pegang janji kamu.
Saya tadi cuma mau tanya soal promo di sosmed aja.
Maaf kalau saya lancang.
Kalau boleh tahu, tadi Kang Cecep ditelepon sama siapa?
Tadi Kang Cecep nyebut nama saya.
Dia badannya kurus.
Maksud saya yang punya pabrik ini.
Waktu Kang Cecep jawab cantik.
Kang Mus nanya kerja kamu gimana?
Terus nanya lagi, cantik itu maksudnya apa?
Saya sudah sama Kang Murad.
Merapat ke kantor aja.
Kita disuruh merapat ke kantor.